Ya kan mama taunya aku cinta banget sama kamu.
Ya bagus dong.
Kamu tahu, aku gak keberatan nikah sama kamu.
Kamu tuh ya, kita kan beda.
Aku manusia, kamu siluman ular.
Erin, emangnya kenapa? Cinta adalah cinta.
Mau aku siluman ular atau manusia pun, cintaku ke kamu itu gak ada yang bisa ngalahin.
Ya terus kalau kita nikah nih ya, terus punya anak.
Anaknya apa? Siluman.
Kita berangkat dulu ya, Pak ya.
Ya, Dek.
Sekarang saya ke sini lagi, bawa berlian 50 butir.
Dan rencana saya mau saya jual di sini.
Wah, ini bakalan harganya lebih dari 1 miliar.
Ya masalahnya sekarang Anda ada uangnya nggak?
Kalau uang cash, saya nggak punya uang sebanyak itu.
Tapi saya harus ke bank dulu ngambil uang.
Sekarang saya pergi, 2 jam lagi saya ke sini, siapin uang ya.
Halo Pak Rama, saya ini pemilik toko berlian.
Barusan pemuda yang Bapak cari ada di toko saya.
Nanti setelah 2 jam dia akan datang lagi.
Baik, saya ke sana sekarang.
Ini bagus banget loh, aku suka deh.
Angeli, kita harus pergi sekarang.
Loh, loh, loh, kamu kok buru-buru gitu? Mau ke mana?
Ma, Eros menuju ke tempat berlian itu.
Dan 2 jam lagi mereka akan sampai sana.
Ya udah kalau gitu aku siap-siap dulu ya.
Kita harus pergi sekarang.
Sebelum mereka sampai, kita harus sampai duluan.
Ayo Angeli. Ma, kita pergi dulu.
Tante, aku pergi dulu ya.
Sinta, aku mau pergi dulu sama Angelia.
Aku mau menangkap orang yang sudah mencuri mustika Sion.
Oh yaudah, aku ikut ya.
Kamu gak usah ikut ya.
Tapi maaf aku gak bisa anterin kamu.
Kamu pulang naik taksi ya.
Ya udah gak usah.
Aku bisa pulang sendiri.
Aku harus ngikutin mereka.
Angeli, kamu harus bisa mendapatkan perhatian dari Eros.
Dekati dia, Angel. Iya, Rama.
selamat pagi erin
Kamu tuh ya, munculnya selalu aja kayak hantu, tiba-tiba.
Emangnya kamu lagi mikirin apa sih? Sampai aku di sini nggak kelihatan.
Masa Kak Rama mau dinikahin, Kak Wisnu juga mau dinikahin.
Terus kalau mereka berdua belum nikah, maksudnya apa?
Aku juga mau dinikahin gitu.
Ya kan mama taunya aku cinta banget sama kamu.
Ya bagus dong.
Kamu tahu, aku gak keberatan nikah sama kamu.
Kamu tuh ya, kita kan beda.
Aku manusia, kamu siluman ular.
Erin, emangnya kenapa? Cinta adalah cinta.
Mau aku siluman ular atau manusia pun, cintaku ke kamu itu gak ada yang bisa ngalahin.
Ya terus kalau kita nikah nih ya, terus punya anak.
Ya enggak lah, dia gak akan bisa berubah jadi ular.
Tapi dia akan tetap punya.
Kekuatanku.
Kayak superhero dong.
Yang jelas, dia akan cantik.
Jadi gimana? Kamu mau kan nikah sama aku?
Lu udah inget belum? Hah?
Di mana itu warung? Ah, katanya semalam lu bilang.
Lu pernah ngopi.
Di mana itu warungnya? Eh, di kampung mana?
Oh, Pak RW. Tadi saya mau ingat.
Pak RW marah-marah mulu sih.
Jadi lupa lagi saya.
Aduh, lu gimana sih?
Dari tadi mikir pelangak pelongok melulu.
Udah kayak ayam nelen karet lo.
Aduh, Pak RW itu jangan bersisik. Ayo.
Berisik, kita ini lagi konsentrasi.
Jadi buyar dah.
Udah nungguin setengah jam gue.
Awas, lu tunggu di sini ya.
Gue masuk dulu.
Kalau belum ngasih tahu gue.
Makan apa sih Pak RW ya?
Sebelum gue inget.
Tapi gue takut.
Makanya gue diem aja.
Gue juga bingung ini.
Cari akal dong.
Udah inget belum? Hah?
Aduh, belum, Pak RW.
Ya udah, begini aja.
Barang siapa yang ingat duluan.
Di mana itu warung dan bisa nangkep siluman ular.
Di Kampung Deres ada pangkalan ojek.
Nah, di sebelah Om Ojek itu.
Iya, sumpah Pak RW.
Saya saksinya Pak RW.
Ya udah mundur lo.
Kan perjanjiannya nggak kayak gitu.
Perjanjian enggak kayak gini, Pak RW.
Emang perjanjiannya nggak begini?
Kalau lu mau kawin tanpa nangkep itu siluman ular, lu kalahin dulu anak gue.
Nggak jadi dah.
Nggak usah nikah kagak. Babak belur.
Udah, Pak RW.
Mendingan kita nangkap siluman ular aja.

Ada di dalam toko itu.
Saya Rama yang tadi ditelepon.
Orang yang Bapak cari sebentar lagi kemari.
Sebaiknya Bapak dan Ibu sembunyi dulu biar nggak ketahuan.
Ya, kita akan awasin dari jauh, Pak.
Mama tunggu di sini aja ya.
Biar aku yang ngurus semuanya.
Kamu gak tahu malu ya godain perempuan lain, hah? Itu kan cowok yang jahat waktu itu.